NS hanya bisa menyesali perbuatannya di Mapolda Lampung.
Pria berusia 40 tahun ini ditangkap anggota Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Lampung di rumahnya Rabu petang.
NS ditangkap karena ulah isengnya di media sosial.
Warga Bandar Lampung ini menyebarkan video hoax terkait pasien virus corona.
Yang sedang dirawat di ruang isolasi Rumah Sakit Umum Abdul Muluk, Bandar Lampung meninggal dunia.
Video berdurasi 1 menit 20 detik ini disebarkan pegawai swasta ini melalui grup WhatsApp.
Yang diikutinya pada hari Selasa pukul 16.
Dalam video kirimannya, ia menambahkan narasi pendeta positif corona meninggal di RSU Abdul Moeloek.
Di hadapan polisi, ia mengaku tidak ada maksud untuk membuat kabar hoax.
NS mendapatkan video itu dari grup WhatsApp alumni SMA, lalu ia sebar ke grup WhatsApp lainnya.
Kirim itu baru saya tahu hoax. Begitu mau dihapus, udah nggak bisa lagi. Gitu. Bukan dengan kejadian saya sangat menyesal sekali.
Bukan niatnya untuk apa bikin resah, bikin apa, bukan, nggak ada niat itu sama sekali. Pengen.
Hanya memberitahukan aja.
Tersebarnya video hoax ini membuat keresahan warga.
Di mana tersangka ini telah melakukan penyebaran video yang berdurasi sekitar 1 menit 20 detik.
Disertai caption penulisan.
Pendeta yang kena virus COVID-19 di Bandar Lampung meninggal dunia di Rumah Sakit Daerah Abdul Muluk, Bandar Lampung.
Dari tangan NS, polisi mengamankan barang bukti berupa satu buah telepon seluler yang digunakan menyebar kabar hoax tersebut.
Hingga Kamis siang, pasien positif corona di Rumah Sakit Umum Abdul Muluk dalam kondisi stabil. Sugianto, Andi Surahman, Lampung.